Harus bangun, dia harus ngeliat, lihat ini lebam kayak begitu. Ayo. Ma, ma, mama jangan dong, Ma. Udahlah. Nanti berantem, terus nggak enak juga sama tetangga. Mama ribut banget.

Aku akan bebas ketemu sama Boy.
Tanpa takut harus ketemu sama Reva.
Ya tapi kamu tetap harus hati-hati dong, Rai.
Mondi tuh belum ketangkep.
Dan dia bisa aja kan?
Kesel dan dendam sama kamu juga.
Ini udah jelas-jelas urusan gua.
Semenjak kemunculan lo.
Geng serigala jadi kacau.
lu gak usah sokong banget sama gua
Mon, udah, Mon. Apa?
Tonjok gua. Udah.
Paling gak suka ya ada anak geng gua ngomong kayak gitu sama cewek.
Apalagi kasar depan gue.
Kalau setahu gue sih.
Mondi orangnya gak kayak gitu, Kal.
Dia tuh gak suka nyakitin cewek.
Jadi lo gak usah khawatir.
Kalau dia bakal nyakitin gue.
Gimana nggak gitu sih, Ray?
Buktinya aja Mondi bisa nelfon ke sekolah aku.
Dan aku bisa dikeluarin dari sekolah.
Rai, aku kayak gini tuh gara-gara dia.
Aku dikeluarin dari sekolah.
Dan sekarang aku bingung mau sekolah di mana.
Mama aku tuh udah meninggal, Rai.
Dan sekarang aku harus ngadu sama siapa coba?
Tapi kan itu gak ada hubungannya sama gue, Kal.
Udah gak usah khawatir kalau Mondi bakal nyakitin gue lagi.
Gue masuk dulu ya.
Thank you ya udah mau nganterin gue pulang.
Aku pamit ya.
Ampun, Aden.
Malem pisan.
Gini teh atuh Aden teh telepon.
Khawatir bibi, sampai bibi teh tidak bisa tidur.
Saking melangnya bisa kenaon kunaon di jalan.
Boy itu gak sempat nelfon bibi.
Ya Allah, Gusti Nu Agung.
Aden, ieu kunaon muka?
Bikin kebonyok gitu.
Ieu mah pasti Aden mah nya berantem deui nya.
Ya biasa lah Bi, anak muda.
Ih, nah mendingan.
Atuh nu kitu mah, Den.
Ya udah, ayo ku bibi diobatin.
Sok sini bibi kompres.
Bibi kompres biar enak ya.
Kalau bukan bibi yang ngurusin Boy di sini.
Mungkin Boy udah gak betah di sini.
Nggak boleh ngomong gitu ah.
Aden jangan berubah.
Biar bibi teh tambah sayang ka Aden teh.
Bibi mah gak mau denger Aden ngomong kayak gini lagi.
Apalagi Aden teh sampai membenci.

Walaupun mereka tidak kurang perhatian sama Aden.
Da atuh bibi mah yakin pisan.
Mereka teh sebetulnya teh sayang, perhatian sama Aden.
Cuma mungkin karena keadaan wungkul yang dia tuh repot sama kerjaannya.
Jadi Aden teh kudu ngamaklum.
Terus bibi mah ye.
Omat ka Aden ya.
Aden ulah sampai lupa sholat.
Jaga hati Aden terus.
Jangan sampai Aden punya pikiran yang jahat.
Apalagi punya hati yang dendam.
Sini kompres lagi itu.
Bibi jadi nalangsa.
Jadi sedih bibi teh ah kalau Aden ngomong gitu teh.
Masih ngantuk ya, Nya?
Tadi pas nyonya lagi sibuk kerja.
Hah, kenapa dia gak nyapa ya?
Apa jangan-jangan dia nganggap
Mamanya juga gak sempat jawab sapaannya ya.
Ya kayak, mah, hai gitu, say.
Cuman kan mama tuh tadi kelihatannya lagi sibuk banget sama kerjaannya.
Jadi Boy gak enak nyapa Mama.
Boy, kamu kenapa bibirnya? Aduh, kok lebam?
Oh, ini mah biasa anak muda, Ma.
Mama tahu kamu pasti habis berantem ya?
Boy, ini mah gak biasa.
Kamu pasti berantem.
Kamu habis nganterin cewek tomboy itu kan?
Makanya mama udah bilang, udah gak usah deket-deket sama cewek tomboy itu.
Kamu tuh jadi emosian.
Mau namanya Repa kek.
Mau namanya rempong kek.
Pokoknya kalian berdua tuh enggak cocok.
Kasih lihat papa kamu.
Ini semuanya juga salahnya papa.
Salah papa kamu sih nyuruh-nyuruh kamu nganterin cewek tomboy itu.
Papa juga kan udah tidur.
Nanti berantem lagi.
Papa kamu harus bangun.
Dia harus ngeliat.
Lihat ini lebam kayak begitu.
Terus nggak enak juga sama tetangga.
Gak enak kali, Ma.
Udah malam kayak gini kan tetangga udah tidur kali.
Ih, jangan salah loh, Ma.
Malam-malam begini kan ada yang sholat juga.
Ya udah berantemnya bisik-bisik aja.
Pokoknya papa kamu tetap harus lihat.
Ma, bukan malu sama orang-orangnya, Ma.
Tapi malu sama Tuhan.
Enak kan orang lagi sholat mama berantem.
ma mama mama jangan dong